Gangguan bipolar atau perubahan emosional secara drastis menjadi sangat bahagia atau sedih merupakan gangguan mental.
Yang dapat disebabkan oleh faktor biologis, genetika, dan psikososial.
Kondisi ini dapat ditangani hingga tuntas asalkan pasien patuh dalam menjalankan proses terapi dengan psikiater.
Agar pengobatannya sesuai dengan apa yang diharapkan.
Berikut laporan koresponden kesehatan CNN Indonesia Arman Helmi selengkapnya.
Kesehatan mental adalah hal penting selain kesehatan fisik.
Bila terjadi gangguan pada kesehatan mental.
Akibatnya cukup fatal, bukan hanya menurunkan produktivitas, bahkan bisa mengancam nyawa.
Dari sekian banyak gangguan kesehatan mental, salah satunya adalah bipolar disorder.
Sederet nama selebritas Indonesia ternyata mengidap gangguan bipolar.
Di antaranya Marshanda, Awkarin, Rachel Vennya, dan Medina Zein. Sebagai sanksi,
Psikiater dari Rumah Sakit Profesor Surojo Magelang, Jawa Tengah, Santi Yuliani mengatakan,
Gangguan bipolar merupakan gangguan keadaan emosional yang sifatnya sementara.
Bisa terjadi beberapa menit hingga beberapa minggu.
Kondisi ini dapat dipengaruhi oleh rangsangan dari eksternal.
Ketika si penderita merasa sedih, maka dia akan merespons secara negatif, begitu juga sebaliknya.
Bipolar bukan hanya persoalan emosional yang sering berubah-ubah.
Tapi sudah menjadi gangguan mental yang ditandai perubahan drastis yang tiba-tiba bisa merasa sangat bahagia.
Dan kemudian berubah menjadi sangat sedih.
Jadi untuk bipolar sendiri harus ada mood yang ekstrim.
Nanti ada kutubnya dia yang tidak sampai ekstrim ya.
Akan tetapi untuk bisa disebut sebagai bipolar, salah satunya ini harus mencapai kutub yang ekstrim.
Jadi, apakah bipolar ini merupakan gangguan mental?
Betul, karena kita ketahui bahwa gangguan mental ini kan bisa menghinggapi area mood,
Atau afektif atau suasana perasaan, tapi juga pola berpikir atau isi pikiran dan juga perilaku dan sikap.
Jadi mempengaruhi di semua area ini.
Ada tiga aspek yang harus diperhatikan untuk mengetahui penyebab gangguan bipolar.
Yaitu aspek yang pertama biologis, faktor genetik, dan juga psikososial.
Dari sisi biologis atau anatomi otak, ada beberapa neurotransmitter yang terlibat di dalamnya.
Seperti serotonin, dopamin, dan norepinefrin yang dapat mempengaruhi gangguan mood atau perubahan emosional.
Kemudian juga hormon dapat mempengaruhi gangguan mood, seperti misalnya orang dengan penyakit tiroid.
Dan juga gangguan elektrolit seperti natrium dan kalsium juga bisa mempengaruhi gangguan emosional pada seseorang.
apakah diturunkan ke keadaan
Apakah diturunkan atau tidak gitu ya.
Memang secara genetik ada beberapa penelitian yang menyebutkan ada permasalahan di kromosom 4, 5, 6, 8, 11, 21, dan X.
Cuman memang kita tidak selalu bisa memastikan apakah orang yang menderita bipolar ini betul-betul memiliki kondisi tersebut.
Tentunya selain biologi dan genetik, ada faktor psikososial seperti pola asuh, mungkin ada permasalahan dengan kegagalan membina hubungan,
Apakah misalnya kemudian ada penyalahgunaan obat atau alkohol.
Kehilangan juga kondisi masa depannya dia.
Atau bisa juga ada penyakit seperti contohnya penyakit ginjal atau misalnya infeksi.
Atau di negara empat musim ini ada yang namanya seasonal affective disorder.
Jadi ketika musimnya berubah, maka mood seseorang juga bisa berubah.
Untuk menangani gangguan bipolar, tentunya dibutuhkan pengobatan holistik yang melibatkan unsur farmakoterapi, terapi psikososial, serta terapi elektrofisiologi.
Tak kalah penting dalam pengobatan.
Juga diperlukan kerjasama antara dokter dan pasien terkait kepatuhan berobat.
Ketika kepatuhan berobat tidak berjalan sesuai prosedur, bisa menyebabkan pasien mengalami relaps sehingga justru akan memperpanjang proses terapinya.
Bipolar sendiri ada bipolar yang dia tanpa gejala psikotik, Dokter Arman.
Ada bipolar yang dengan gejala psikotik.
Jadi ketika bipolar yang tanpa gejala psikotik ini,
Tidak ditangani dengan baik, maka bisa muncul gejala tambahan berupa gejala psikotik.
Nah, gejala psikotik ini apa?
Gejala psikotik ini contohnya adalah adanya halusinasi atau delusi.
Nah, inilah yang kemudian memperberat kondisi dari bipolarnya dan tentu saja juga memperlama proses pengobatannya.
Ketika menghadapi teman atau keluarga yang mengalami gangguan bipolar.
Maka dipastikan apakah mereka sudah mendapatkan bantuan dari tenaga profesional atau belum.
Jika belum, kita segera menyarankan bertemu dengan psikiater untuk mendapatkan treatment yang tepat.
Karena yang dikhawatirkan adalah mereka mencoba melakukan self diagnosis ataupun juga self treatment dan ini justru sangat berbahaya.
Nah, untuk mereka dengan gangguan bipolar harus membuat mood charts untuk mengetahui dan mengenali kapan mereka berada pada kondisi sangat berbahagia atau episode manik.
Dan kapan mereka berada pada episode depresi. Begitu juga sebaliknya.
Dan setelah itu hindari faktor pemicunya.
Selebihnya, konsultasikan lebih lanjut kepada psikiater.
Arman Helmi, Galuh Prestisa, Jakarta.